Terima kasih, Pak.
Loh, kok belum tidur, Mas?
Putar, putar lagi, putar.
Mas, ini tehnya udah jadi.
Iya, terima kasih.
Taruh aja dulu di meja ya.
Ya wes. Nih ya, tak taruh meja ya.
Ayah mau minum dulu.
Haus, kamu latihan lagi.
Muter-muter aja, jangan jauh ya.
agak banget rugi aja dulu
mereka itu yang naman sekali
mano tau ga
Aku
aduh ma aduh ma kenapa ini ma

Suster, ini kok dibiarkan saja suami saya, Suster.
Maaf Bu, suami Ibu harus menjalani operasi.
Tapi sebelumnya Ibu harus mengurus administrasinya.
Ya, apa nggak diurus dulu ini suami saya?
Maaf banget, Bu. Memang peraturannya sudah seperti ini.
Ini ta, Mas?
Juta, Suster?
Ada apa, Bu?
Apa tidak salah ini? Biayanya mahal sekali, Suster.
Enggak, Bu. Memang minimal uang muka segitu.
Ke mana aku harus mencari uang sebanyak itu?
Maaf Pak RT.
Sebenarnya saya kemari.
Saya mau pinjam uang sama Pak RT.
Suami saya masuk rumah sakit.
Saya perlu uang untuk pengobatan dia, Pak.
Bukannya aku gak mau bantu.
Soalnya aku juga lagi nggak pegang uang sama sekali.
Ibu mesti ingat.
Karena ini uang pinjaman.
Jadi gaji Pak Bambang dipotong.
Sampai pinjamannya lunas.
Mengerti kan, Bu?
Oke, Pak, saya ngerti.
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak.
Selamat malam, Pak Bambang.
Kakinya masih terasa sakit?
Saya ingin dirawat di rumah saja, dok.
Boleh, boleh Pak Bambang.
Tapi menurut hemat saya,
Ada baiknya Pak Bambang dirawat di sini saja dulu.
Hal tersebut memungkinkan saya.
Untuk bisa mengecek kondisi Bapak setiap saat.
Tapi itu semua terserah pada Pak Bambang dan keluarga.
Oke, kalau begitu saya permisi dulu.
Mari, Pak Bambang, Bu Bambang.
Apa tidak sebaiknya Mas istirahat dulu di rumah?
Mas kan belum sembuh benar, Mas.
Aku ndak enak sama atasanku, Ran.
Sudah terlalu lama aku tidak masak.
Ya.
Udah, kalau Mas maunya begitu.
kalau mas maunya begitu
Aku berangkat ya.
Ya.
aku berangkat ya
Alia.
Jadi ikut ayah ke kantor.
Jadi dong ya.
Gimana Pak Bambang? Udah sehat?
Sudah mendingan, Pak.
Begini, Pak Bambang.
Maksud dan tujuan saya memanggil Pak Bambang.
Ada sesuatu hal yang ingin saya sampaikan.
Ada apa, Pak?
Masalah pemberhentian kerja.
maksud bapak saya dipecat
Maksud Bapak, saya dipecat?
masalah pemberhentian kerja
Sebetulnya kami nggak tega.
Tapi ini sudah merupakan kebijakan perusahaan.
Karena dalam kondisi Pak Bambang seperti sekarang ini,
Tidak mungkin kalau Pak Bambang tetap bekerja di sini.
Saya mohon Pak Wahong bisa mengerti deh.
Terima kasih, Pak.
Saya pamit. Loh, kok belum tidur, Mas?
Kalau soal pekerjaan,
Jangan terlalu dipikirkan, Mas.
Nanti Mas malah sakit.
Biar aku saja yang bekerja, Mas.
Ya, apa sajalah, Mas.
Apa sajalah.
Udahlah, Mas.
Tidak usah terlalu dipikirkan.
Yang penting itu.
Bisa mengurus Alia bersama.
Mana cucian banyak banget lagi.
Kagak ada yang kagak.
di warung udah banyak yang nungguin piring
Ini udah.
oh ya ini sudah
Oh ya, ini sudah.
Nah, sekarang kamu tahu kan?
Ayah sekarang begini cari nafkahnya.
Ya, biar sedikit-sedikit.
ferda menenang listen udang
Sementara kebutuhan kita sudah semakin besar.
Aku mau cari kerja lain aja, Mas.
Memangnya kamu pingin kerja apa lagi sih?
Aku mau kerja kantoran, Mas.
Setauku kerja kantoran itu gajinya lumayan besar.
Kalau begitu, biar aku saja yang cari kerja, ya.
Gak bisa buat apa-apa lagi begitu.
Bukannya aku mau menghina.
Aku ndak mau Mas jadi bahan ledekan orang.
Aku cuma mau membantu Mas Bambang.
Tidur aja aku udah nggak bisa.
Pikiranku ke mana-mana, Mas.
Aku sudah letih.
aku sudah lebih
aku sudah lebih
aku sudah lebih
aku sudah lebih
aku sudah lebih
aku sudah lebih
Aku.
Aku.
aku sudah lebih
Aku.
aku sudah lebih
aku sudah lebih
aku sudah lebih
Sampai
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
aku sudah lebih
aku sudah lebih
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
aku sudah lebih
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
aku sudah lebih
Sampai jumpa.
Aku.
aku sudah lebih
Sampai jumpa.